Sehari menjelang sidang tahunan MPR dan sidang bersama DPR DPD RI,
Akun Instagram Sekretaris Kabinet mengunggah pertanyaan tentang pakaian adat mana
Yang akan digunakan presiden saat menyampaikan pidato kenegaraan.
Ternyata ketika tiba di kawasan gedung MPR DPR Senin pagi,
Presiden Jokowi mengenakan setelan berwarna hitam atau pangsi.
Pakaian khas masyarakat suku Baduy Banten.
Yang dipadukan dengan kain yang dililitkan di kepala atau disebut iket.
Presiden juga membawa tas etnik khas suku Baduy dan menggunakan alas kaki sandal tradisional.
Banyak orang yang hanya tahu namanya saja.
Tapi tak sedikit yang mengetahui fakta serta keunikan suku Baduy ini.
Fakta pertama adalah angka paparan COVID-19 di kawasan suku Baduy adalah
Alias tidak ada paparan COVID-19.
Masyarakat suku Baduy sangat patuh terhadap kata-kata tetua dan pemimpin adat.
Pemerintah Kabupaten Lebak mensosialisasikan protokol kesehatan langsung ke tokoh masyarakat Baduy.
Dan bisa ditebak, warga sangat patuh terhadap larangan dan keputusan ketua adat.
Terlebih lagi, di Baduy Dalam, warga tidak boleh keluar dari kawasan mereka serta tertutup bagi pendatang.
Ada tiga lapisan di suku Baduy, yakni Baduy Dangka,
Warga Baduy Dangka sudah tinggal di luar tanah adat.
Mereka tak lagi terikat oleh aturan atau kepercayaan Sunda Wiwitan yang dijunjung oleh suku Baduy.
Mereka juga sudah mengenyam pendidikan dan paham teknologi.
Warga Baduy Luar masih tinggal di dalam tanah adat.
Masih menjunjung kepercayaan Sunda Wiwitan dan sudah melek pendidikan serta teknologi.
Ciri khas mereka terlihat dari pakaian serba hitam dan ikat kepala biru.
Sementara Baduy Dalam atau Baduy Jero bermukim di pelosok tanah adat.
Pakaian mereka serba putih dengan kepercayaan Sunda Wiwitan yang masih kental.
Warga Baduy Dalam tak mengenyam pendidikan dan menutup diri dari teknologi.
Karena hidup apa adanya dirasa sebagai cara untuk tetap dekat dengan Yang Maha Esa.
Eksistensi Baduy Dalam dilindungi oleh Baduy Dangka dan Baduy Luar.
Kedua lapisan ini bertugas menyaring pengaruh.
Dari dunia luar sehingga adat istiadat suku Baduy tetap terjaga.
Tim Liputan CNN Indonesia.